Sekarang saya akan ajarin kalian defense. Defense? Artinya apa, Mister? Defense itu artinya bertahan dengan cara merebut.
Bola dari kaki Bakwan. Lawan. Ah, ya Icu, Icu. Coba kalian merebut bola dari kaki saya. Coach, saya bisa.
Coach. Sekarang giliran saya mau ngelawan coach. Kali ini saya mau ajarin kalian tendangan yang bisa.
Tepat sasaran. Hah? Lihat tuh.
Coba sekarang kalian yang nendang ya. Mulai dari Haikal. Ya, silakan.
Besok kamu atraksi di Ancol ya.
Aku.
Lihat ya aksi Sobri.
Sang jago pemain bola.
Ya nggak, teman-teman?
Yang mau kalah sama Haikal.
Lihat aku ya.
Perasaan gak enak kalau Sobri yang nendang.
Tapi nggak apa-apa lah.
Positive thinking aja.
Kalau udah kena gini.
Pasti ada burung-burung pada patroli nih.
Aduh, kebiasaan deh.
Tuh kan dibilangin apa?
Sobri tuh nggak bisa nonton.
Nggak sengaja bisa pas begitu kena kepala nih.
Udah berapa kali kamu nendang kena kepala ustadz?

Itu pade aku.
Kamu bisa nendang gak sih?
Bisa nendang gak sih?
Bener tuh kata Pak De tuh.
Mendingan kalian semua pada makan dulu.
Bisa gawat kalau kalian main bola dalam keadaan lapar.
Palanya benjol semua kena bola.
Ya. Nah, sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Memberikan waktu kepada kalian 10 menit.
Untuk menurunkan makanan sama ambil nafas.
Setelah itu kalian kembali ke lapangan.
Dan berlatih kembali bersama coach.
Tahu pada lemes begitu kayak kerupuk diairin.
Tim Kunanta itu harus semangat.
Babang bule Serege.
Ajarin Mpo main bola, Bah.
Biar mpok jago nih nendang bolanya.
Beledak, beledung, beledak, beledung.
Positi, itu nendang bola apa bunyi suara petir ya?
Itu namanya penghayatan, Pak Ustadz.
Ya, boleh, boleh.
Nanti saya ajarin.
Sergei, jangan sombong.
Asal tahu aja, yang kayak begitu mah saya bisa.
Makanya dulu nonton waktu 17-an.
Suka pertandingan bola?
Main bola galasin.
Hah, gitu dong.
Buktikan, Pak De.
Kempes nih bolanya.
Digamparin sih bolanya.
Timbang begini doang.
Kanan, kiri, kiper di tengah.
Berarti kita kalau nggak ke kanan ke kiri.
Jangan ke atas.
Kalau ke atas kenapa?
Burung ya.
aduh aduh aduh

aduh menghayatkan dengan begini
aduh pak de pak de
aduh pak de pak de
Jangan dipinggirin, Pak Ustadz.
Sekarang saya akan ajarin kalian.
Defense itu artinya bertahan dengan cara merebut bola dari kaki baku.
Coba kalian merebut bola dari kaki saya.
Eh, bareng lagi.
Saya nyerah, Mr. Coach.
Kan aku udah bilang kalau Haikal tuh cupu.
Aku bakal pakai jurus andalan.
Kamu ngerebut bola, yang ngerebut bola.
Bukan seruduk kita.
Sakit.
Kayak gitu tuh.
Bentar deh, bentar deh.
Itu suara apa ya?
Suara apa sih?
Berisik banget ya kayaknya.
Main galon berisik tahu.
Kuping ini pengang.
Kita semua itu.
Ya jadi terserah pakai apa aja.
Tapi kalian itu berisik.
Kan nadanya itu jadi ndak pas.
Nadanya jadi begini.
Itu sih terserah kita ya.
Terserah kita mau ngapain.
Mau pakai apa?
Rebut-rebutan galon. Ya Ustazah.
Bener kata Butet, kalau pakai galon tuh cuma berisik aja, nggak ada irama indahnya. Kalau pakai rebana.
Bagus, jadi nggak usah berantem. Assalamualaikum.
Ini punya ide mau.
Bagus tuh. Bunyinya juga enak lagi. Enak tuh. Assalamualaikum. Waduh, Ustaz, Ustazah, tumben amat pada kumpul-kumpul.
Ini Pak Srikiti.
pak sri kiti mau ke mana dulu nih
Saya mau ke dapur, Ustadz.
Ditunda dulu.
Mendingan bantuin saya ngambil rebana di gudang yuk.
Nanti tunggu saya jadi presiden dulu.
Ya, pemilu masih lama, Ustaz.
Nah, kalau itu sekarang.
Di gudang juga ada.

Sampai jumpa.